Dan sekarang kami ajak Anda bergabung kembali ke kediaman B.J. Habibie di Patra Kuningan, Jakarta Selatan.
Ada koresponden CNN Indonesia Wahyudi Ritonga.
Wahyudi, persiapan seperti apa di rumah duka B.J. Habibie malam ini?
Wahyudi, siapa saja?
Baik Putri, ya, informasi yang dapat kami sampaikan, informasi terbaru yang dapat kami sampaikan dari kediaman almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga.
Di Jalan Patra Kuningan 13 Blok L.
Di mana kami sudah melihat tadi ada sejumlah keluarga dan kerabat dari almarhum Bacharuddin Jusuf Habibie.
Telah mulai berdatangan dan kami juga masih menunggu jenazah dari almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga.
Yang nantinya akan tiba di gerbang utama kediaman almarhum Baharudin Yusuf Habibie.
Yang mana dulu gerbang ini juga menjadi gerbang pengantar jenazah almarhum istrinya, yaitu Ainun Besari.
Dan kami tadi juga melihat adanya pasukan pengamanan presiden yang juga telah hadir di kediaman almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga.
Baharudin Yusuf Habibie yang nantinya akan mengarahkan tim pengamanan di area kediaman.
Dari seluruh sisi pintu masuk dan juga pintu keluar bagi para pelayat yang akan memasuki.
Ataupun melayat jenazah dari almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga.
Dan kita ketahui informasi yang kita dapatkan dari Presiden Joko Widodo sore tadi.
Bahwa almarhum Bacharuddin Jusuf Habibie meninggal dunia di usia 83 tahun pada hari Rabu 11 September.
Lebih 5 waktu Indonesia Barat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Dan sore tadi maksud kami, Menteri Sekretaris Negara Pratikno juga menyampaikan bahwa rencananya esok hari.
Almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga Bacharuddin Jusuf Habibie akan dimakamkan tepat di samping makam istrinya Ainun Besari.
Yang berada di Taman Pemakaman Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Dan sejumlah persiapan juga sudah mulai terlihat yang ada di kediaman Bacharuddin Jusuf Habibie di Jalan Patra Kuningan 13 ini.
Di mana tenda, sebagian dari tenda sudah mulai dipasang dan nantinya tenda ini akan terus memanjang hingga ke seluruh bagian rumah.
Dari kediaman almarhum Bahrudin Yusuf Habibie hingga ke bagian dalam.
Tadinya kami juga melihat adanya istri dari Panglima TNI yang juga telah hadir di dalam kediaman.
Dan informasi lain, Putri, yang dapat kami sampaikan bahwa beredar sebuah surat.
Dari pemerintah, tepatnya dari Kementerian Sekretariat Negara.
Yang menyampaikan bahwa Indonesia dalam keadaan berkabung atau Indonesia berkabung nasional.
Dan menghimbau kepada seluruh instansi pemerintahan pusat maupun pemerintahan daerah.
Dan juga seluruh BUMN untuk memasang ataupun menerapkan bendera setengah tiang.
Selama 3 hari dimulai dari esok hari.
Dan kami juga terus masih menanti. Dan informasi lain yang dapat kami sampaikan.
Bahwasanya esok akan ada sejumlah rute yang telah disiapkan oleh pihak kepolisian.
Rute keberangkatan jenazah dari kediaman menuju ke Taman Makam Pahlawan.
Yang di mana rute tersebut akan menempuh jarak sekitar 7,7 km dengan kurun waktu tempuh 26 menit.
Dari kediaman almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga.
Dan nantinya akan melewati sejumlah jalan alternatif.
Dan nantinya akan maksud kami akan dipisah dari rombongan jenazah dan.
Juga rombongan para pelayat dan keluarga akan melewati Jalan Abdul Rahman Saleh.
Menuju Jalan Prajurit KKO Usman Harum.
Memasuki Jalan Cutmutia hingga memasuki nantinya Jalan Taman Patra Kuningan.
Kemudian dari rumah duka ke Taman ke TMP Kalibata yang berjarak 5,3 km.
Akan melewati dari Jalan Taman Patra Kuningan yang berada di depan kediaman.
Melewati Jalan Rasuna Said, kemudian ke Jalan Gatot Subroto.
Yang nantinya akan langsung melewati Jalan Raya Pasar Minggu.
Hingga sampai di Jalan Raya Kalibata, tepat di TMP Kalibata.
Untuk sementara itu informasi yang dapat kami rangkum dan sampaikan, Putri.
Wahyudi, sudahkah Anda melihat ada pejabat atau tokoh-tokoh negara saat ini tiba?
Atau berada di Patra Kuningan, Wahyudi?
Ya, Putri, sejauh ini kami belum melihat adanya keluarga, kerabat dari almarhum Presiden ketiga.
Yang telah sampai di kediaman.
Almarhum B.J. Habibie, dan kami masih terus menunggu.
Dan kami tadi terakhir kali sekitar 10 menit yang lalu melihat.
Ada rombongan dari Paspampres yang juga telah hadir.
Kami juga masih terus menunggu iring-iringan atau rombongan dari jenazah.
Maupun keluarga yang nantinya tiba di kediaman Presiden ketiga Republik Indonesia.
Baik, terima kasih. Terima kasih Wahyu Diritonga dari kawasan Patra Kuningan, Jakarta.